Tertarik untuk renang itu sebenarnya karena ngelihat kedua kakak aku.
Terus aku ingin melanjutkan olahraga renang ini mungkin dari awal-awal SMP.
Karena dari waktu awal-awal SMP itu saya meraih medali pertama saya.
Terus juga sering-sering berpergian untuk lomba.
Terus banyak bertemu orang-orang baru, banyak bertemu teman-teman.
Terus juga dari olahraga renang ini saya bisa menambah pengalaman saya.
Bisa belajar untuk menjadi disiplin, mandiri.
Karena kan memang untuk mengikuti olahraga renang ini terus bergabung dengan pelatnas.
Tentunya kan kita harus
Berpisah dari keluarga kan, berpisah dari kedua orang tua.
Jadi harus belajar mandiri, disiplin.